Meski pemerintah telah mengeluarkan peraturan baru terkait transportasi online,
Namun konflik antara sopir angkutan konvensional dengan online masih saja terjadi.
Di Sidoarjo, ratusan sopir angkot melakukan sweeping terhadap sejumlah ojek dan taksi online di Terminal Bus Purabaya.
Mereka menurunkan paksa para penumpang yang dibawa sopir angkutan online.
Sweeping ojek dan taksi online ini dilakukan ratusan sopir angkot di depan pintu keluar Terminal Purabaya, Surabaya.
Jalan Lejen Sutoyo Sidoarjo Selasa siang.
Ratusan sopir angkutan kota dengan trayek melewati Terminal Purabaya.
Memaksa para sopir ojek dan taksi online menurunkan penumpangnya dan berbalik arah.
Aksi sweeping ini terpaksa dilakukan karena hasil pendapatannya yang menurun hingga.

Semakin menjamurnya ojek dan taksi online yang dapat beroperasi bebas di dalam Terminal Purabaya, Surabaya.
Terlebih hingga kini tidak ada kebijakan tegas dari Dinas Perhubungan Jawa Timur.
Terkait beroperasinya ojek dan taksi online.
Yang jelas merugikan kita, kerugian online ini lebih dari 60% Pak, setelah adanya taksi online itu.
Sementara di Sub Jawa Timur.
Rencananya akan mengadakan pertemuan dengan perwakilan angkutan kota untuk menyikapi keluhan.
Para sopir angkutan kota.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.